Pasca ramainya kabar, Malaysia akan mengajukan reog sebagai warisan budaya ke UNESCO.
Bupati Ponorogo Sugiri Sancoko angkat bicara.
Bupati mengaku Pemkab sudah mengajukan Reog Ponorogo sebagai warisan budaya ke UNESCO.
Dan kini masih harus melengkapi sejumlah tahapan.
Sebelumnya Pemkab Ponorogo telah mengajukan reog ke UNESCO tahun 2018 dan tidak membuahkan hasil.
Ditemui Selasa siang, Sugiri mengaku pihaknya sejak setahun lalu.
Sudah melakukan berbagai upaya serta melengkapi berbagai dokumen.
Untuk mendapat pengakuan dari UNESCO bahwa reog merupakan kesenian asli Ponorogo.
Mulai dari kajian, naskah akademik hingga film pendek tentang Reog Ponorogo.
Dia berharap adanya campur tangan dari pemerintah pusat agar Reog Ponorogo.
Segera diakui oleh UNESCO sehingga tidak diklaim oleh negara lain.
Ratusan orang hari ini, bagaimana Pak reog Malaysia, bagaimana iklim Malaysia? Saya jawab bahwa budaya itu sharing, siapa pun boleh menggunakan reog, boleh memakai reog.
Tapi kalau pengakuan Ponorogo, reog ya milik Ponorogo, milik Indonesia, milik Jawa Timur, milik kita bersama.